Berdasarkan hasil pemeriksaan saya.
Istri Bapak ini positif tipes.
Kondisinya diperparah oleh adanya maag kronis yang diderita oleh istri Bapak.
Dan saran saya, istri Bapak harus segera dirawat.
Ini saya tuliskan resep untuk sementara dan harus Bapak tebus.

1 liter aja ya.
Ada puasa enggak?
Insya Allah, Bang. Abang sendiri bagaimana?
Ya puasa dong.
Brengsek Sobari. Langganan gue diserobot.
Makasih ya, Bang.
Lu tahu nggak?
Mereka ini langganan gua, tahu nggak?
Nggak usah banyak bacot deh lu.
Pakai kagak tahu lagi.
Urusan apa sama lo?
Banyak bacot lu ya.
Sekarang gua nggak mau tahu.
Lu nggak boleh dagang lagi di sini.
Kalau masih datang sini lagi.
Kapan aku bisa bekerja di sini, pakai seragam, terima gaji tiap bulan.
Apalagi saya bisa punya SPBU seperti ini ya Allah.
Kabulkanlah permohonan saya ya Allah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Sakit, Pak, perut saya. Aduh, sebaiknya Ibu ke dokter sekarang ya. Oh. Aduh. Tutup pintu.
Dok, penyakit apa yang diderita oleh istri saya, dok?
Kenapa sampai menggigil seperti itu?
Begini, Pak Sobari.
Berdasarkan hasil pemeriksaan saya.
Istri bapak ini.
Kondisinya diperparah oleh adanya maag kronis yang diderita oleh istri Bapak.
Dan saran saya, istri Bapak harus segera dirawat.
Ini saya tuliskan resep untuk sementara dan harus Bapak tebus.
Kamu kenapa?
jadi saya mau pulang
Pulang sekolahnya kok cepet, Nak?
Dia diusir sama bu guru karena udah 3 bulan dia nggak bayar sekolah.
Jadi dia nggak boleh sekolah lagi.
Ya Allah, berikanlah kemudahan hambamu untuk mendapatkan rezeki darimu, ya Allah.
Makasih ya.
Makasih.
Ya.
Makasih ya, Bu.
Baru aja beli, Bang, dari Bang Sobari.
Diperiksa dulu, Bu.
Itu minyak murni, minyak tanah nggak?
Eh, Bu, sekarang sih udah banyak minyak oplosan.
Kalau ibu nggak percaya, periksa aja dulu minyaknya.
Jangan gara-gara minyak oplosan, kompor ibu jadi rusak.
Wah, sialan tuh si Sobari.
Si Sobari harus mempertanggungjawabkan nih perbuatannya nih.
Kalau minyak tanahnya ini oplosan.
Ya udah kita bilang aja yuk.
Sobari, tunggu tanggal mainnya.
Bang, tahu nggak?
Ini nih si Sobari jual minyak tanah.
Masa minyak tanah oplosan sih?
Iya, ini namanya kan penipuan, Bang.
Kalau begini terus, kompor saya bisa rusak nih, Bang.
Tapi jangan bikin fitnah ya.
Nih lihat aja kalau nggak percaya.
Kurang ajar Sobari nih.
Udah bang, sekarang samperin aja ke sana yuk.
Tunjukkan jalan rezeki yang halal ya Allah.
Dan juga kesembuhan istri saya, ya Allah.
Kalau jualan jangan curang dong.
Ini bulan puasa.
Saya juga puasa, Bang.
Alah, percuma puasa juga kalau nggak jujur.
Emangnya ibu-ibu ini ada apa?
Ih, pura-pura nggak tahu lagi.
Tahu nggak nih?
Minyak tanah lu oplosan.
Iya nih, minyaknya dicampur air.
Tuh, lihat tuh, lihat tuh.
Kembaliin duit gue.
Kok air ya?
Gitu.
Saya tidak melakukan itu.
Dasar penipu lo.
Saya tidak melakukan itu.
Udah ketahuan ada buktinya masih nggak mau ngaku.
Eh, kalian jangan main hakim sendiri.
Kalian sudah mengotori bulan Ramadan dengan sikap kalian itu.
Orang yang menghakimi sesama.
Bisa dimurkai Allah.